Ini oke nggak ya? Kita juga akan pastikan setiap kali ada tawaran apa pun itu, dari hal yang kecil sampai hal yang besar, pasti kita berdoa.
di sini biasanya nanya juga sama masyarakat mas tuh antusiasnya masyarakat
gimana nih kalau misalkan kontribusinya bukan hanya sekedar untuk pemerintah
Ngomong gimana Mas, jadi ya besok sama Mas Raffi ya gitu semuanya.
Harus semangat, harus gimana nih kalau misalkan.
Secara keseluruhan. Nah, gimana? Bukan. Tadi aku juga kaget lagi live nih, lagi live. Tiba-tiba Mas Diko pas.
Terakhir ngomong gitu, waduh, aku sempat mangap juga. Waduh, Mas, aku bilang ini beneran nggak, Mas? Nggak serius. Nggak, ini gimana sih, Mas? Coba maksudnya. Iya memang maksudnya kan gini, kita kan juga nggak bisa memaksakan diri.
Kayak saya misalkan nggak bisa memaksakan diri mau maju Jawa Tengah atau tidak.
Kalau keinginan masyarakat kan menjadi aspirasi sebenarnya bagi kami politisi gitu loh.
Jadi Mas Raffi juga kalau misalkan sebagai entertainer.
Kemudian juga punya bisnis yang sangat luar biasa.
Gitu. Maksudnya ya saya mungkin menjadi pertimbangan Mas Raffi.
Beneran nih kalau misalkan memang surveinya bagus.

Diajak langsung tuh sama Langsung dipinang.
Kalau saya ini orangnya memang nggak pernah ngomong enggak.
Nggak pernah ngomong iya segala sesuatu itu.
Karena kan Mas Diko ini kita tahu lah.
Beliau memang mau maju menjadi salah satu orang nomor satu di daerah Jawa Tengah untuk memimpin.
Ya, terima kasih Mas atas apa ya ajakannya, atas kepercayaannya.
Ini pas banget minggu depan aku mau haji lagi.
Kalau ini kan suatu hal yang baru juga buat saya.
Jadi biar saya ikhtiar dulu.
Bisikan juga ngobrol sama keluarga, sama istri.
Ya minggu depan haji biar berdoa dulu.
Saya tahu beliau orangnya baik, beliau orangnya komit.
Ya, benar-benar kita bisa lihatlah track recordnya beliau.
Tapi Mas, kalau untuk yang jawabannya kasih waktu dulu, Mas.
Kan pendaftaran masih Agustus, masih.
Nanti kalau pulang mungkin ada ini, ada bawa apa gitu. Iya. Jadi Berarti bisa.
Ya apa pun itu maksudnya ya kan sama.
Saya kalau mau melakukan apa pun itu, jangankan tawaran politik.
Tawaran syuting film baru aja ataupun tawaran program baru aja pasti kan, aduh.
Kita juga akan pastikan setiap kali ada tawaran apa pun itu.
Dari hal yang kecil sampai hal yang besar pasti kita berdoa dulu.
Jadi ya kalau saya.
Saya jadi bingung. Jadi keringetan nih.
iya nih orang kali ini tuh bener bener tadi kita mau pressconin bahwa aku mau ngejelasin

Bahwa aku mau ngejelasin awalnya bener-bener.
Mas, kayaknya kita harus ngejelasin bahwa aku pertama kali sama Martiko ini.
Ya kan takutnya orang mikir, oh si Raffi nih ikut-ikutan.
Enggak, emang bener-bener niatnya aku buat UMKM atas arahannya Mas Diko untuk mempenetrasi UMKM di daerah Jawa Tengah itu menjadi lebih baik, lebih maju.
Aku bantu coaching ke beberapa titik. Rencananya ada berapa kota sih, Mas?
Ada Semarang, Solo, Kudus, Wonosobo, Tegal, sama Kendal. Semarang, Solo, Kudus, Wonosobo, Tegal, Purwokerto, sama Kendal.
Itu yang tadinya memang aku mau datang ke sana untuk memajukan UMKM aja yang si Rojo Sambal.
Jadi ya udah titip salam aja untuk seluruh masyarakat di Jawa Tengah dan seluruh Indonesia.
Mudah-mudahan kalau aku sih pribadi, kalau Mas Diko harus terus niatnya terus lah, apa pun yang terjadi.
Jadi kalau politik itu kan pasangan itu harus ada chemistry ya.
Chemistry artinya kalau ada chemistry berarti.
kita menjalankan program programnya semua nanti itu benar benar maksimal
Jadi untuk saya pasangan itu harus dari chemistry.
Nah, kalau saya sama Mas Raffi ini chemistry-nya sama.
Mas Raffi ini punya keunggulan yang sangat luar biasa lah.
Jadi memang ya serius, hari ini saya ngajak serius.
Tapi kan pendaftaran masih Agustus. Mau ikhtiar dulu nanti kita lihat. Ganjar Mahfud.
Segala sesuatu pasti apa ya namanya kesempatan.
Yang namanya peluang itu memang kita harus pikirkan baik-baik.
Tapi kita coba pikirin, nanti coba kita lihat yang terbaiknya seperti apa.
Pokoknya sekali lagi Mas, terima kasih.
Penting jadi atau enggak.
UMKM kita pasti. Kita pasti. 100% Kalau komit.
Apa pun yang terjadi kita tetap bantu UMKM. Kalau
UMKM Jawa Tengah atas arahannya Mas Diko.
Ya apalagi Mas Gibran juga kan sama, Pak Prabowo juga, Pak Jokowi juga.
Untuk UMKM itu memang salah satu fundamental kita untuk menguatkan ekonomi seluruh rakyat Indonesia.
Kalau itunya aku pasti 100% komit.
Udah cocok. Udah cocok kan, Mas? Udah cocok, udah cocok. Tapi kalau dari keluarga sendiri ngizinin nggak sih? Lah, orang.
Karena kalau kemarin kan aku membantu politiknya itu.
Seperti kemarin calon presiden dan wakil presidennya.
Ada beberapa juga memang calon gubernur dan wakil gubernurnya.
Tanpa memang aku juga orangnya nggak ada ekspektasi apa-apa juga.
Kalau buat aku sendiri ya, karena apalagi anak muda ya.
Memajukan bangsa itu kan caranya banyak.
Ya, mau mengabdi kepada bangsa dan negara lewat jalur politiknya.
Kalau mungkin selama ini aku lakukan ya mengadunya dengan jiwa entertain.
Jadi ya cobalah kolaborasi ini kita bikin.
Tapi ada Banyak teman artis yang ibaratnya berpolitik nih.
Raffi emang niatnya ada rencana politiknya sih dari awal gitu.
Dulu masuk jadi artis aja aku nggak ada kepikiran.
Jadi ya coba aja kita apa pun itu lihat sesuatu halnya dengan seimbang.
delapan udah nanti yang haji nanti ini aku juga jadi kepikiran ini